Dan kita ke informasi selanjutnya, sebanyak 40 calon penumpang kereta api di wilayah Daop 8 Surabaya pada Sabtu pagi gagal berangkat karena adanya aturan vaksin booster.
Calon penumpang yang gagal berangkat ini dikarenakan oleh berbagai faktor, seperti belum melakukan vaksin booster, tidak memiliki hasil screening COVID-19, sakit, dan tidak memakai masker.
Pihak PT KAI pun akan mengembalikan uang tiket atau mengganti jadwal kereta para penumpang yang gagal berangkat dengan syarat bebas COVID-19.
Sesuai surat edaran Kementerian Perhubungan Nomor 72 Tahun 2022, mulai 17 Juli lalu penumpang kereta jarak jauh wajib sudah divaksinasi dosis ketiga atau booster.
Penumpang yang baru vaksin dosis kedua harus tes antigen atau swab PCR, sementara penumpang yang baru vaksin dosis pertama atau belum pernah vaksin wajib tes swab.
Dan untuk memudahkan penumpang, Daop 8 Surabaya menyediakan layanan vaksin booster dan tes antigen di sejumlah stasiun.
pihak pt kai pun akan mengembalikan vaksin booster dan tes antigen di sejumlah stasiun